Stres sejauh mungkin dari Kamila ya, Pak. Baiklah kalau begitu, saya permisi dulu, Pak. Sekarang bagaimana ini, Ra? Aku udah buat Kamila bermasalah lagi. Pertama perasaannya, sekarang kesehatannya. Kalau gini caranya, gak mungkin aku cinta sama
Kamila tentang semuanya. Tapi Van, kita harus tetap bicara sama Kamila. Kita akan sama-sama bicara sama Kamila ya, Van ya? Apa? Iya, Van. Menurut aku, kita harus tetap bicara sama Kamila. Jelasin semuanya sama dia. Enggak, Nara. Kamu nggak dengar apa kata dokter tadi? Kamila nggak boleh mengalami sesuatu atau mendengar sesuatu yang bisa membuat dia tertekan.
Dan stres. Tapi Tovan, kita nggak bisa terus berbohong. Kamu juga harus
Mengakui semuanya. Kalau kamu berbohong terus, maka kamu tuh akan berada di lingkaran kesalahpahaman.
Antara keluarga Kamila dan keluarga kamu, Tovan.
Kamu nggak bisa terus berbohong.
Kebohongan itu akan menjadi bumerang buat kamu.
Dan begitu Kamila tahu kebohongan kamu.
Maka Kamila akan benar-benar hipertensi.
Kalau kamu nggak mau bicara sama Kamila.
Biar aku yang bicara sama
kamu gak apa apa
Kamu yang apa-apaan?
Aku nggak akan biarkan kamu masuk.
Tovan, lepasin aku.
Kalau kamu berani masuk ke dalam.
kamu akan langsung berada di lingkaran aku andara
Kamu lihat semuanya dengan benar, Tovan.
Apa yang aku lakukan ini?
Demi kebaikan kamu.
Demi kebaikan semuanya.
Kamu pikir aku nggak peduli sama kamu?
Aku sangat peduli sama Kamila, Tovan.
Dan kita nggak bisa terus berbohong seperti ini.
Karena Kamila akan terus menyangka kita berbohong, kita berselingkuh.
Dan semakin lama rahasianya akan terus menyakiti Kamila, Taufan.
Tovan pasti.
Enggak. Fadil!
Haris.
Kamu itu memang laki-laki brengsek.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, Pak.
Bapak ini siapa sih sebenarnya?
Kenapa Bapak kasar sekali sih, Pak?
Bapak punya tata krama kan, Pak?
Tapi emang bener kan?
Berani kamu bicara seperti itu sama saya ya?
Iya, kamu yang nggak punya tata krama.
Gak pernah ya diajari bagaimana menghormati orang yang lebih tua.
Dan kamu nggak tahu dia ini siapa?
Dia ini orang tuanya Kamila.
Perempuan yang kamu goda suaminya.
Kalian berdua adalah manusia yang keterlaluan.
Manusia yang tidak punya hati.
Pak Haris.
Kamila pasti sakitnya akan bertambah parah.
Kalau dia tahu kamu bermesraan dengan gadis ini di depan ruang rawatnya.
Sabar, sabar. Mana bisa aku tenang? Aku nggak akan bisa tenang.
Ajar seperti ini sama orang lain. Mas.
Itu suaminya sendiri. Jadi saya minta kalian pergi dari sini. Saya
Fadil akan tetap ada di sini.
Ibu sudah sadar?
Aku di rumah sakit.
Iya, tadi Ibu pingsan.
Suami Ibu yang mengantar Ibu ke sini.
Jadi Kak Fadil pikir rumah tangga kita ini nggak penting dan nggak perlu dibina lagi.
Atau sekarang Kak Fadil udah gak cinta lagi sama Mila?
Dan menurut Kak Fadil, apa yang ada dalam kandungan Kamila ini?
Hanya seonggok daging yang gak ada artinya begitu kan?
Mila, bukan begitu maksud aku, tapi...
Tapi apa, Kak?
Tapi apa, Kak?
Menjelaskan semuanya, Pak. Fadil akan menjelaskan.
Bisa membayar sakit.
Pak Haris, Pak Haris, tunggu.
Papa sependapat dengan Pak Haris.
Keberadaan kamu di sini tidak membawa kebaikan untuk Kamila.
Apalagi kamu datang bersama Andara.
Tapi Om, kami mau menjelaskan sesuatu sama Kamila.
Penjelasan apa lagi yang mau kamu berikan pada Kamila?
Jangankan Pak Haris.
Papa yang orang tua kamu aja kecewa melihat kamu.
Istri kamu itu lagi sakit, Fadil.
Tapi kamu ke sini malah.
Kamu malah membawa selingkuhan kamu.
Kamu nggak bisa mikir.
Pak, Bu, Ibu Kamila sudah siuman.
alhamdulillah ya allah
Alhamdulillah.
Barusan dia bilang.
Agar semua keluarga masuk untuk menemuinya.
Saya permisi dulu ya.